Sebanyak 11 rumah sakit di Jawa Timur terancam tidak bisa melayani pasien BPJS Kesehatan karena belum terakreditasi.
Beberapa rumah sakit mengaku tengah mengurus akreditasi dan masih terus melayani pasien BPJS.
Rumah sakit di Jawa Timur terancam tidak bisa melayani pasien BPJS Kesehatan karena masa akreditasinya sudah habis.
Beberapa rumah sakit bahkan belum mengajukan perpanjangan akreditasi hingga sekarang.
Sesuai dengan peraturan Kementerian Kesehatan, pada tahun 2019, setiap rumah sakit yang bekerja sama dengan BPJS Kesehatan.
Harus memiliki akreditasi dari Kementerian Kesehatan sebagai standar pelayanan kesehatan.
BPJS Kesehatan menyebut batas akhir perpanjangan akreditasi sampai Juni 2019.
Akreditasi kalau secara regulasi itu kan memang harus jalan per 1 Januari 2000.
Tapi kemarin kan ada pertimbangan tertentu.
Dari terutama dari kementerian ya.
Jadi memang selama 6 bulan ini ya tadi kurang lebih ya masa transisi lah.
Tapi memang harus ada komitmen di situ.
Kalau yang belum akreditasi harus akreditasi, yang sudah habis harus ada perpanjangan.
Dua dari 11 rumah sakit tersebut adalah Rumah Sakit Husada Utama Surabaya dan Rumah Sakit Ibnu Sina Gresik.
Pengelola rumah sakit mengaku tengah mengurus perpanjangan akreditasi.
BPJS Kesehatan pernah menunggak pembayaran ke rumah sakit.
Tetapi pengelola rumah sakit tetap ingin bekerja sama dengan BPJS Kesehatan.
Dan kita minta kalau bisa, atau kita sudah menulis surat, tanggal 29 Januari itu dilakukan visitasi oleh KARS untuk perpanjangan akreditasi.
Meskipun perpanjangan akreditasi ini belum didapat,
Tetapi rumah sakit masih tetap melayani pasien BPJS. Sangat baik. Iya. Ya enak, fasilitasnya itu nggak bulet-bulet gitu loh. Jadinya enak langsung datang, nanti sorenya.